Layar gadget dan laptop sudah menjadi makanan sehari-hari.
Bukan hanya untuk orang dewasa, tapi juga anak-anak.
Apalagi di tengah pandemi, sekolah online tidak terlepas dari teknologi.
Ditambah lagi ketika anak bermain game.
Intensitas di depan layar pun menjadi lebih lama.
Berdasarkan penelitian yang diterbitkan pada jurnal JAMA Ophthalmology.
Peneliti Tiongkok menemukan bahwa pada tahun 2020.
Anak berusia 6 hingga 8 tahun.
Kali lebih memungkinkan mengalami rabun jauh.
Jika dibandingkan dari 5 tahun sebelumnya.
Rata-rata anak mengalami penambahan rabun jauh minus 0,3 dioptri.
Hal ini pun dirasakan ibu dua orang anak, Ratna Wahyuni.
Ia mengatakan kedua anaknya bertambah minusnya selama pandemi.
Yang satu sudah pakai kacamata sekitar 2 tahun.
Tapi iya benar, setahun terakhir dia minusnya tambah tahun lalu.
Kalau yang kecil umur 13 tahun, dia baru pakai kacamata sekitar 1 tahun.
Mungkin tahun lalu sekitar bulan Agustus dia baru mulai pakai.
Keponakan saya juga satu, dia pakai kacamata starting tahun ini.
Dia SD kelas 3 sekarang.
Dia juga pakai kacamata tahun ini bulan Februari kalau nggak salah.
Dokter spesialis mata anak Juli Dewi mengatakan,
Durasi waktu menatap layar terlalu lama dapat menyebabkan mata lelah atau digital.
Ice Train.
Kelelahan mata dapat berbentuk iritasi pada mata.
Mata yang berair, hingga berpengaruh pada penambahan minus mata.
Dr. Juli mengatakan.
Baiknya konsumsi layar untuk anak adalah total 1 sampai 2 jam sehari.
Itu pun tidak langsung.
Jadi setiap 20 menit melihat layar, layar apa pun itu.
Mau laptop, HP, TV, atau gadget lainnya.
Lakukan istirahat mata selama
untuk melihat setiap dua puluh menit
Ya, untuk melihat satu objek di jarak 20.
Jadi ada rules yang namanya 20 20 20 ya.
Menit di depan layar, lakukan istirahat mata 20 detik.
Dan lihat jarak jauh sejauh 20 feet atau 6 meter, seperti itu.
Posisi melihat layar yang benar juga diperlukan.
Namun yang paling mempengaruhi perubahan ukuran minus adalah.
Lama melihat layar dan kurangnya melatih mata melihat jarak jauh.
Padahal masa pertumbuhan anak adalah masa emas.
Juli menyarankan seseorang cukup mengkonsumsi makanan alami.
Seperti wortel untuk kesehatan mata.
Namun jika memang kurang, bisa mengkonsumsi suplemen tambahan. Sandra Insanasari,